Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate batal diperiksa oleh Kejaksaan Agung.
Plate kembali dijadwalkan ulang untuk diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi BTS 4G Bakti pada pekan depan, Selasa 14 Februari.
Dalam keterangan pers yang disampaikan di Gedung Kejaksaan Agung pada Kamis pagi,
Kapus Penkum Kejakgung Ketut Sumedana menegaskan alasan Johnny G Plate tidak hadir pada panggilan perdana ini.
Adalah mendampingi Presiden Joko Widodo pada puncak acara Hari Pers Nasional di Medan, Sumatera Utara.
Ketut menambahkan, menteri yang juga menjabat sebagai Sekjen DPP Nasdem tersebut.
Akan kembali dijadwalkan ulang pada 14 Februari mendatang dan dipastikan akan hadir pada pemeriksaan itu.
Sebelumnya, dalam kasus dugaan korupsi BTS 4G Bakti yang diduga merugikan negara hingga 1 triliun rupiah lebih ini,
Kejaksaan Agung telah menetapkan 5 orang tersangka.
Oleh karenanya kita dengarkan.
Jadi pada hari ini beliau tidak jadi diperiksa.
Namun demikian, kami dari tim penyidik Kejaksaan Agung akan melayangkan surat kembali sesuai dengan jadwal yang disampaikan oleh beliau.
Terkait dengan ketidakhadiran daripada saksi JGP untuk diperiksa pada hari ini.
Ada pun alasan-alasan yang disampaikan oleh beliau yaitu adalah bahwa pada hari ini.
Beliau mendampingi Bapak Presiden RI dalam acara Puncak Pers Nasional di Medan.